Melalui kuasa hukumnya, Setia Novanto dikatakan selalu tertidur saat diperiksa penyidik KPK.
Namun, di sisi lain Ketua Umum Partai Golkar ini ternyata masih mampu menuliskan dua pucuk surat.
Yang bisa melanggengkan kekuasaannya baik di parlemen dan juga di Partai Golkar.
Apakah Setia Novanto benar-benar sakit atau mengalami malingering alias pura-pura sakit?
Untuk membahasnya malam hari ini sudah hadir Reza Indragiri, psikolog forensik.
Selamat malam, Bang Reza.
Kemudian ada Saur Siagian, Ketua Pradi Bidang Pro Bono, pegiat anti korupsi.
Selamat malam, Bang Saur. Terima kasih.
Baik, Bang Saur sendiri.
Kalau kita lihat kemarin kan pemeriksaan Setia Novanto sempat kalau tidak salah 2 hari lalu begitu.
Hanya berlangsung sebentar, kemudian melalui kuasa hukumnya memang kemudian mengatakan.
Tidak bisa diperiksa karena memang kondisinya sedang sakit.
Pertanyaan publik kemudian, kalau ini terus dilakukan, apa namanya?
Apakah bisa menghentikan proses penyidikan, proses hukum itu?
Menghambat paling tidak.
Ya, kalau sekarang juga kan kalau kita lihat waktu apa namanya.
Dulu dia begitu menang pra peradilan kan tiba tiba dia sehat.
Kemudian ketika dia dipanggil paksa bahkan tiba-tiba sangat cerdas.
Ada puluhan orang bahkan polisi datang, tiba-tiba dia juga bisa mensiasatin.
Sampai nggak bisa ditemukan, sampai dia menjadi daftar pencarian orang.
Artinya dia sangat sehat, sangat cerdas.
Kemudian juga sangat piawai untuk mensiasati kita semuanya.
nah pertanyaannya adalah mas indra
itu piawai berarti menurut anda
Pertanyaan Mas Indra, kenapa tiba-tiba kalau mau diperiksa, tiba-tiba dia sakit?
Nah, kalau kita mengacu fakta-fakta tadi, ini menurut saya adalah.
Apa namanya, trik juga upaya upaya licik yang dia lakukan.
Dan dugaan saya juga kan sekarang juga KPK bukan saja memeriksa soal pasal yang dituduhkan kepada.
Dia juga ini adalah menghambat.
Apa namanya, Penegakan hukum. penegakan hukum.
Kalau menurut saya bahkan ini bisa dikenakan KPK pasal 2 ayat 2 Undang-Undang Tipikor.
Yang belum pernah kita pernah terapkan karena tiga hal menurut saya.
Pertama dia ini kan ketua DPR.
Artinya adalah dia adalah mewakili kita dan kitalah menggaji dia.
Kedua, menurut saya adalah kita heboh sampai sekarang.
Ini seperti fokus kita sekarang karena tindakan tindakan dia.
Dan yang ketiga menurut saya adalah kejahatan.
Yang dia lakukan, saya selalu menggambarkan simbol daripada KTP itu adalah simbol daulat rakyat.
Bahwa setiap warga negara Indonesia bersinggungan.
Coba bayangkan kita ke mana-mana, pasti adalah yang diminta.
Identitas tuh KTP.
Dan pada saat yang sama sesungguhnya kita berdarah-darah bahwa itu adalah simbol daripada korupsi.
Artinya adalah kejahatan ini menyentuh setiap warga negara Indonesia yang namanya itu memegang KTP.
Nah, oleh karena menurut saya ini kita dorong KPK menurut saya adalah bisa menerapkan.
Yang memang sampai sekarang ini belum pernah diterapkan itu dalam keadaan tertentu itu bisa dihukuman mati.
Cuma di penjelasan begini, Pak Indra, Mas Indra.
Penjelasan di dalam hal tertentu itu adalah apa namanya kalau itu bencana alam.
Nah, saya melihat begini.
Kalau bencana alam kan itu sifatnya cuma pasif.
Tapi bencana manusia sama dengan kita pertontonkan dengan seorang Novanto.
Dia menggunakan segala cara, bahkan tidak segan-segan sendiri.
Apa namanya, bahkan alat alat DPR itu juga dia gunakan.
Termasuk misalnya surat bahwa dia tidak datang karena ada izin presiden.
Ya toh, itu juga digunakan menurut saya jauh lebih jahat, lebih powerful adalah bencana alam, apa bencana manusia daripada bencana alam.
Nah, dugaan saya sih kita dorong sebenarnya.
Jadi artinya menurut Anda ini tidak sesimpel kasus kasus korupsi sebenarnya.
Dampaknya maksudnya yang biasa ditangani oleh KPK.
Ini punya dampak yang lebih besar.
Di samping uangnya mega korupsi, tetapi substansi yang mereka bancakan itu.
Karena kan udah dua ini yang sudah dihukum, bahkan mereka banding kan sudah apa namanya terbukti.
Bahwa, nah, yang saya bilang materi yang mereka korupsi ini diduga yang dikorupsi ini kan adalah menurut saya itu adalah menyangkut sendi-sendi kehidupan kita.
Nah, ini menurut saya sangat serius.
Artinya apa? Ke mana kita bergerak?
Ya, apakah itu kita.
Mau apa namanya beli tiket sekali sampai dia urusan mati itu adalah bahwa benar kita warga negara Indonesia.
Bukan wajah kita yang dilihat, tapi identitas KTP kita. Inilah yang mereka.
nah ini menurut saya sangat serius
Dampaknya sangat besar, apalagi dengan siasat yang menurut Anda dilakukan beberapa waktu terakhir ini.
Kita lihat kan kita semuanya melihat apa namanya satu tindakan-tindakan menurut saya yang sangat tricky.
Yang menurut saya itu semua fokus kita hanya kepada beliau.
Oke, saya akan nanti masuk kepada soal konsekuensi hukum lanjutannya seperti apa.
Jadi bisa diterapkan soal apakah bisa diterapkan soal obstruction of justice atau tidak.
Tapi saya ingin lihat dari sisi yang pernah dikaji juga oleh Bang Reza begitu.
Bahwa pura-pura sakit maka penyidik juga harus cerdas dan lain sebagainya.
Tapi menurut Anda ini masih berlanjut tidak?
Hal-hal yang seperti ini, mencoba terus paling tidak supaya tidak bisa diperiksa dan lain sebagainya.
Menurut anda bagaimana, Bang Reza?
Pada satu sisi memang tak terelakkan ada pola yang bereskalasi.
Andaikan anggapan publik benar bahwa tersangka ini sedang memperagakan pura-pura sakit alias malingering.
Polanya memang bereskalasi.
Awalnya dulu adalah ketika dipanggil KPK, kemudian yang bersangkutan si tersangka ini langsung ke rumah sakit menyatakan atau mengklaim sakit.
Sementara pola yang kedua adalah yang terus terang mengejutkan kita bersama, yaitu ekstrim.
Sulit bagi kita untuk memastikan apakah ini wujud kecerdasan atau kedunguan.
Ketika kemudian publik menilai kecelakaan.
Yang terjadi di Permata Hijau itu sebagai sebuah bentuk rekayasa gitu.
Nah, kalau kita sepakat dengan lagi-lagi bicara angka dulu.
Angka memang memberikan sebuah tanda petik jaminan bahwa orang-orang yang tersangkut kasus hukum kemudian memperagakan malingering.
Potensi bagi mereka ini untuk berhasil mengelabui aparat penegak hukum itu sangat tinggi.
Kalau kita berpatokan pada angka itu dan kita sudah menemukan sebuah pola malingering yang bereskalasi.
Maka tidak tertutup.
tidak ada kemungkinan
Paling tidak kita punya alasan untuk menduga bahwa akan terjadi eskalasi berikutnya.
Yaitu demonstrasi pura pura sakit episode berikutnya.
Ini episode berikutnya menurut Anda?
Pantas bagi kita untuk menaruh syak wasangka sedemikian rupa.
Sekali lagi karena eskalasi dan karena potensi keberhasilannya sangat tinggi.
Betapapun demikian, pada sisi lain tidak terpungkiri pula oleh kita untuk mengatakan apakah memang mungkin seorang tersangka dalam situasi sedemikian rupa itu langsung jatuh tertidur gitu.
Yang pantas juga.
Ketika ditanya langsung tertidur.
Begini, secara manusiawi otak manusia akan mematikan dirinya sendiri, akan mematikan saklarnya itu ketika dia berhadapan dengan situasi yang tidak menyenangkan.
Pada dasarnya demikian.
Ada yang lupa, ada yang jatuh pingsan, ada yang tertidur.
Satu sisi bisa kita katakan itu merupakan sebuah mekanisme otomatis yang terjadi pada otak manusia ketika berhadapan dengan situasi yang tidak menyenangkan.
Maksudnya itu kondisi yang wajar terjadi?
Pada satu sisi bisa kita katakan.
Terlebih pada sekian banyak momen terdahulu, acapkali media berhasil menangkap adegan ketika tersangka ini jatuh tertidur dalam sebuah forum umum.
Berbagai forum ya itu ya.
Nah, pantas bagi kita untuk menduga, oke, barangkali yang terjadi di KPK ketika tersangka diperiksa jatuh tertidur adalah sebuah reaksi yang alamiah.
Namun sisi lain temuan riset mengatakan ada tiga gejala yang paling sering dilakukan oleh orang-orang yang berpura-pura sakit.
Pertama, gangguan berpikir.
Bicara gangguan berpikir, menarik kalau kita analisa isi suratnya gitu kan.
Yang kedua adalah amnesia.
Sedikit-sedikit lupa, sedikit-sedikit tidak ingat.
Yang ketiga, relevan, gangguan tidur.
Nah, apakah kemudian.
itu termasuk gejalanya melakukan pura pura sakit ya
Sangat dominan. Ya.
Tiga ini adalah gejala yang sangat dominan dalam setiap fenomena malingering.
Ini apa universal ya?
Bukan hanya di satu negara saja.
Tidak, ini universal.
Kok jadi nyambung sepertinya?
Secara kebetulan gitu ya.
Secara kebetulan kok kita menemukan situasi yang sangat sangat identik begitu.
Kendati demikian, dari sisi keilmuan tetap saya harus memastikan ada keseimbangan.
Satu sisi mungkin saja yang bersangkutan memang tertidur.
Karena di berbagai forum yang ditanggap media tadi itu.
Tapi lain sisi, karena ini kita bicara tentang seseorang yang tersangkut kasus hukum.
Dan orang dalam situasi semacam itu niscaya ingin lolos dari hukum.
Segala strategi bisa saja dilakukan.
Kemungkinan malingering.
Dan gejala-gejala malingering itu ada.
Salah satunya adalah gangguan tidur.
Gangguan berpikir, amnesia, dan gangguan tidur.
Jadi seperti match.
Tapi masalahnya ketika itu dipraktekkan.
Katakanlah itu dari sisi kajian ilmiah tentang psikologi orang.
Misalnya kesehatan mungkin bisa termasuk seperti itu ya.
Apakah itu kemudian menyandra penyidik?
Misalnya dalam kasus ini adalah KPK.
Sehingga tidak bisa maju dalam menggali kebenaran.
Dalam proses hukum dan lain sebagainya.
Ketika yang diperiksa ini tidur, lupa.
Gangguan berpikir dan sebagainya.
Seorang tersangka kan tidak wajib dia menjawab satu pertanyaan daripada penyidik.
Oh, nggak menjawab pun bisa ya?
Dia punya hak juga tidak menjawab.
Cuman kan sebenarnya dia sendiri yang rugi.
Kalau dia dipertanyakan kemudian tidak menjawab.
Nah, oleh karenanya nggak ada masalah kepada penyidik.
Dia mau menjawab atau dia tidak mau menjawab pertanyaan.
Cuman kan begini.
Tapi argumennya bagaimana?
Ketika pertanyaan itu disampaikan tidak ada jawaban kan.
Artinya kan pertanyaan itu menjadi.
Bagaimana ini posisi hukumnya, kasusnya, cerita dan lain sebagainya.
Nanti kan yang penting kan kalau dalam KUHAP itu.
Seseorang tersangka itu kan ditetapkan.
Karena dia sudah cukup bukti.
Setidaknya dua bukti. Kan?
Nah, artinya adalah penyidik KPK.
Kemudian fokus di sini aja.
Cuman kalau kita lihat kan.
Triki-triki yang digunakan kan.
Agak mirip sebenarnya.
Waktu dia katakanlah sukses.
Apa namanya, dengan modus masuk rumah sakit gitu.
Waktu tersangka pertama ya.
Tapi kan kemudian penyidik cukup cerdas.
Kemudian segera membantarkan dia.
Meminta tim dokter yang sangat profesional.
Itu apa ID?
Kemudian juga menempatkan dia di rumah sakit yang paling besar.
Artinya tidak akan ada tafsir yang lain.
Bahwa Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo lah.
Rumah sakit terbesar untuk di Indonesia.
Nah, artinya ternyata menurut dokter kan.
Artinya dia layak diperiksa.
Adalah bahwa di dalam arti hukum.
Bahwa dia adalah sehat.
Itu nggak bisa terbantahkan.
Lepas tadi analisis dari Mas Reja soal psikologisnya.
Tapi kalau saya bicara fakta hukum.
Dia artinya bisa diperiksa.
Apakah dia pura-pura mau apa tadi?
Mau pura-pura sakit, main.
Malah menurut saya itu merugikan dirinya sendiri.
itu malah merugikan dirinya sendiri
Karena sebenarnya posisi tersangka itu diperiksa.
Untuk mengkonfirmasi penyidik punya alat bukti ini.
Benar nggak Anda melakukan gitu?
Kalau tidak menjawab, ya alat bukti ini yang kemudian berbicara begitu ya.
Dan inilah nanti diuji di pengadilan.
Makanya menurut saya.
Saya kira KPK mengalami atau mendapat pengalaman.
Katakanlah kekalahan dari pra peradilan yang pertama ini.
Dan saya kira juga mereka sangat.
Apa namanya, pengalaman itu sangat berharga kepada mereka.
Kemudian ini saya kira akan dibawa segera ke pengadilan.
Oke, salah satu gangguan dari malingering.
Atau orang yang menyatakan pura-pura sakit.
Saat sedang bermasalah hukum begitu.
Dan diperiksa oleh penyidik.
Apa namanya, salah satunya adalah gangguan berpikir.
Tapi yang menarik tadi misalnya.
Gangguan berpikir selain apa yang digarisbawahi tadi oleh Bang Saur.
Bagaimana melihat dia melakukan sejumlah siasat.
Rekayasa dan sebagainya.
Artinya itu kan butuh kemampuan berpikir yang luar biasa juga sebenarnya.
Untuk melakukan siasat.
Yang menarik juga ketika yang terbaru adalah.
Mengeluarkan dua surat.
Awalnya mungkin meragukan.
Surat ini benar tidak dari seorang Setia Novanto?
Tapi kemudian ternyata dari MKD.
Dari pimpinan DPR yang lain.
Itu memvalidasi dan itu benar suratnya.
Bagaimana Anda membaca isi surat itu?
Yang kemudian konteksnya dengan gejala gangguan berpikir tadi.
Saya ingin bertanya.
Apakah surat ini ditulis di ruang tahanan?
Kalau di ruang tahanan.
Mari kita takar.
Adakah kemungkinan konsep surat sebelumnya?
Ini akan memberikan sebuah tanda.
Pertanda kepada kita.
Tentang seberapa jauh kemampuan berpikir.
Kita bayangkan dalam situasi yang sangat sangat dramatis.
Ternyata di ruangan tahanan itu.
Ada tempat sampah yang berisikan 100 lembar kertas.
Yang ternyata adalah konsep surat yang salah.
Dan ini adalah surat yang ke.
salah ditulis ya
Salah tulis ya. Itu bisa jadi ukuran ya.
Itu menjadi salah satu tolok ukur bagi kita.
Oke, tampaknya memang ada sebuah gangguan berpikir.
Ini tentu saja tetap harus dicek oleh kalangan profesional.
Tapi andaikan ini merupakan konsep pertama.
Atau konsep kedua.
Atau katakanlah konsep kelima.
Dalam situasi yang stressful.
Ruang tahanan kan pasti stressful ya.
Di dalam ruang tahanan sedemikian rupa.
Tapi dia bisa menghasilkan surat yang sistematis.
Dalam sebuah kertas yang kecil.
Ini sistematis menurut Anda ya?
sisi surat ini ya
Mulai dari situasi yang dia alami.
Sampai kemudian resiko atau konsekuensi yang akan dialami.
Itu sangat.
Permohonannya begitu ya?
Kalau kemudian itu yang kita jadikan titik penekanan.
Untuk menganalisa masalah ini.
Sepertinya tidak ada gangguan berpikir ya.
Sangat sistematis semuanya.
Nah, jadi sekali lagi harus dicek.
dan salah satu cara untuk mengeceknya adalah
Silahkan cek tempat sampah di ruang tahanan itu.
Adakah kertas-kertas pendahuluan?
Berapa kali dia harus menulis surat.
Sampai kemudian menghasilkan seperti ini.
Ingin kita ulas satu persatu suratnya begitu ya.
Ini untuk menunjukkan.
Seberapa jauh sebenarnya.
Dugaan malingering yang dilakukan oleh Setia Novanto.
Mungkin ada konsep surat yang lain.
Kalau dari sini kan terlalu kecil ya.
Paling tidak yang pertama.
Pimpinan DPR RI.
Bersama ini saya selaku Ketua DPR.
Sedang menghadapi kasus hukum.
Ini yang dimaksud situasi tadi ya.
Proyek iktp yang disidik oleh KPK.
Dapat memberikan kesempatan saya.
Ini permohonannya begitu ya.
Untuk membuktikan tidak ada keterlibatan saya.
Dan untuk sementara waktu tidak diadakan rapat.
Ya, paling tidak rapat.
Kemudian sidang MKD.
Paling tidak begitu ya.
Terhadap kemungkinan menonaktifkan saya.
Baik selaku Ketua DPR RI.
Maupun selaku anggota dewan.
Demikian permohonan ini disampaikan.
Jakarta, 21 November 2017.
Kertas polos ya.
mungkin kemungkinan ada di ruang tahanan begitu
Mungkin kertas polos.
Bisa kita katakan relatif.
Tulisannya lurus gitu ya.
Seolah-olah ada garis gitu.
Sehingga tidak kelihatan tulisan yang
Itu artinya apa?
Itu artinya apa, Bang Reza?
Menurut saya koordinasi antara mata.
Alias gerak tangan.
Ini masih tertata dengan rapi.
Kalau kita lihat dari dua surat ini.
Mengindikasikan yang bersangkutan sehat.
Tidak ada proses berpikir yang.
kalau ada yang gangguan
Dia pasti akan miring.
Tidak ada proses berpikir yang.
Yang katakanlah kacau.
Dan juga tidak ada gerak motorik.
Yang terindikasikan bermasalah.
Betapapun yang bersangkutan.
Konon pernah menderita benturan di kepala gitu ya.
Sampai benjol sebesar bakpao.
Kalau itu memang terjadi.
Saya tidak tahu ya.
Kalau itu memang terjadi.
Itu kan efeknya terhadap fungsi kerja otak manusia.
Dan bagian depan otak manusia itu.
Memang berfungsi untuk berpikir.
Ini tidak ini.
Tidak ada sebuah gangguan berpikir.
katakanlah lebih nyatis
Tidak ada sebuah gangguan berpikir.
Yang kemudian menghambat yang bersangkutan.
Menjalani proses pemeriksaan hukum.
Baik, sayang sekali sebenarnya.
Kita ingin mencoba mengklarifikasi ini.
Dan mendapatkan jawaban dari.
Sebelumnya kami sudah.
Untuk bisa kami ajak.
Membahas hal ini.
Malam hari ini.
Tapi sampai detik ini.
Kami belum mendapatkan respon.
Dari pihak kuasa hukum Setia Novanto.
Baik Pak Fredrik Yunadi.
Maupun Pak Otto Hasibuan.
Dengan kondisi yang seperti ini, Bang Saur.
Apa yang harus KPK lakukan?
Agar ada efek jerah misalnya.
Apakah fokus saja di kasusnya?
Atau ada tambahan lain?
Misalnya terkait dengan.
Yang sering disebut orang.
entah ini benar atau salah
Katakanlah seperti itu.
Kan tadi analisis psikologisnya.
Udah dianalisa oleh Mas Reja.
Tapi sebenarnya ada juga.
Hal yang lebih serius sesungguhnya.
Dengan surat ini.
Kan ini surat ini ditujukan.
Kepada anggota DPR.
Dan juga anggota DPP.
Di sisi lain ada DPR.
Yang lebih signifikan adalah.
Publik bisa menangkap.

Dari segi konstitusional.
Dia itu membela.
Bagaimana mereka ini.
Sangat mengkhianati rakyat.
Kalau mereka ini.
Atau menanggapi ini serius.
Mengamini surat ini?
Mengamini surat ini.
Kalau mereka itu.
Sampai di DPR.
Bahwa daulat rakyat.
Yang berdaulat adalah.
Bukan karena orang tuanya.
Nenek moyangnya dia.
Sampai ke sana.
Rakyat yang mengantar.
Dia dan rakyat.
Kemudian setiap bulan memberikan.
Dengan seorang Setnov.
Atau seorang Novanto.
Mereka ini mengorbankan

Kita sedang berjuang.
Untuk memberantas korupsi.
Presiden sudah bilang.
Dan kepala pemerintahan.
Tetapi yang aneh.
Daripada rakyat.
Ini menurut saya.
Dia lepas dari.
Tetapi yang lebih serius.
Adalah bagaimana sikap.
Daripada anggota DPR ini.
Saya catat satu.
Satu dua orang.
Hanya sekretaris fraksi PAN.
Itu saudara Andre Susanto.
Bahwa dia mestinya.
Harus mengundurkan diri.
Praksi praksi yang lain.
Untuk juga mengkonsep surat ini.
Bukan tidak mungkin.
Jadi kalau misalnya.
Mengamini surat ini.
Hal yang juga patut disoroti juga.
Ditujukan bukan kepada kita.
Bukan kepada pemerintah.
Tetapi kepada teman temannya.
Ya, kepada pimpinan DPR RI lainnya.
Ini disebutkan di situ.
Itu adalah kolektif kolegial.
Dan kalau anggota-anggota yang lain.
Itu kemudian juga mereka diem.
Mereka itu sedang melanggar sumpahnya.
Dan sedang melanggar daripada.
Surat ini bisa menjadi amunisi baru.
Tidak bagi KPK kemudian.
Untuk memperberat misalnya.
Hukuman atau apa begitu.
Kepada Setia Novanto.
Kita ulas setelah jeda berikut ya.
Tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Tim kami memiliki pernyataan dari seorang dokter spesialis kesehatan tidur.
Tentang kondisi Setia Novanto.
Yang seperti beliau.
Ya, ini jelas, ini beliau hypersomnia.
Nah, tapi penyebabnya apa?
Ya kita masih meraba-raba nih.
Kita nggak tahu.
Harus diperiksakan terlebih dahulu untuk memastikan.
Apa penyebab hypersomnianya?
Kita berikan pengobatan yang tepat.
Apakah sleep apnea?
Kalau sleep apnea kan harus pakai alat.
Ya kan, masker itu.
Kalau ternyata karena narkolepsi.
Terus mengatur jadwal aktivitas.
Mengatur jadwal tidurnya.
Ya, ada obat-obatannya.
Dan kita cari penyebabnya.
Apakah ada gangguan di ginjalnya.
Atau ada gangguan di organ lainnya.
Berarti memang ada.
KPK perlu tidak kemudian.
Merasa perlu tidak KPK kemudian menghadirkan
Atau tim medis.
Atau dokter spesialis terkait dengan.
Apa yang dialami Setia Novanto ini.
Agar bisa berjalan dengan baik pemeriksaannya.
Seperti yang Anda sebutkan tadi.
Sudah cukup pernyataan dari dokter sebelumnya?
kalau dia tidak menjawab
Maka dia yang rugi begitu.
yang mana yang menurut anda
Akhirnya KPK bertindak.
Kan dia bukan dengan perasaan.
Tetapi karena dia mengklaim dia sakit.
Dan memang faktanya ditemukan di rumah sakit.
Kemudian benar-benar prudent dia.
Akhirnya dibawa ke rumah sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan kemudian setelah diteliti.
Kalau nggak salah puluhan dokter yang memeriksa.
Artinya bukan satu dua dokter.
Memastikan adalah seluruh apa namanya kesehatannya dia.
Nah, ternyata menurut dokter.
Bahwa dia layak diperiksa.
Artinya itu juga adalah bukti tentunya.
Sudah cukup sampai di situ aja ya?
Sudah paling tidak bukti yang dimiliki KPK.
Itu sudah cukup.
Tinggal nanti dikembangkan di pengadilan.
Saya kira gitu, Pak.
Jadi nggak perlu lagi KPK menghadirkan tim dokter dan lain sebagainya.
Untuk apakah narkolepsi tadi?
Kalau tidak salah itu.
Iya kan itu yang kita lihat kan.
Kemungkinan besar ini kan kalau kita lihat fakta fakta.
Ini kan adalah modus kembali.
Kalau saya sih melihat begini.
Kelihatannya alasan sakit yang pertama itu cukup efektif.
Atas dua hal.
Pertama untuk membangun simpati dan juga buying time.
Supaya nanti pra peradilan apa namanya bisa jalan.
Nah, dugaan saya begini.
Karena kan KPK kan itu sangat, mereka itu atas kekalahan itu kan.
Mereka itu didorong, dipaksa.
Kemudian harus siap.
Nah, analisis saya dari pengalaman yang sangat berharga ini.
Mereka ini sudah cukup bukti kan.
Intensitas pemeriksaan dari saksi itu kan dalam beberapa hari cukup cepat.
Nah, mungkin dalam waktu nggak berapa lama.
Mungkin analisa saya sih bahwa berkas ini akan segera dilimpahkan ke.
Ya, itu tadi yang terkait dengan pertanyaan saya.
Ketika ini yang menghambat upaya KPK melakukan penyidikan, tidak.
Karena di situ di ujung.
Akan ada pra peradilan yang sudah diajukan oleh Setia Novanto begitu.
Kalau pertanyaannya kalau menghambat.
Maka tentu saja mau tidak mau bertemu dengan pra peradilan gitu.
Tapi menurut Anda ini tidak menjadi sebuah masalah ya?
Nggak ada masalah.
tidak ada masalah
Karena hukum acara.
KPK tetap bisa jalan dengan cepat.
Walaupun saat diperiksa ngantuk, tidur dan lain sebagainya.
Itu yang kita bilang tadi itu, Mas Indra.
Tapi itu rentan tidak untuk kemudian ketika dibawa ke pengadilan gitu.
Maka akan banyak kekurangan kekurangan yang dimiliki KPK.
celah celah yang membuat kpk kalah
Nah, itu dia kan nanti kan itu kita bilang.
Kan pertarungan nanti di sana kan bukan pertarungan apa yang dikatakan oleh saudara Novanto.
Itu salah satu adalah apa namanya kesaksian daripada terdakwa.
Hanya salah satu saja.
Hanya salah satu itu pun tidak menjadi pertimbangan yang.
Utama kepada.
Tapi bukti-bukti, kita lihat kan ada ratusan saksi yang telah mereka periksa.
Dokumen-dokumen mungkin seperti kita baca di media.
Bahwa mereka itu bahkan sampai ke Amerika itu sudah memiliki juga ratusan daripada dokumen dokumen.
Menurut saya sih sudah lebih daripada cukup.
Jadi menurut saya nggak ada problem.
Sejauh itu yang kita bilang.
Kalau dia mengklaim dia sakit.
Tentu itu kan bukan soal.
Perasaan, metodologi ilmiah kesehatan.
Dan tentu untuk memastikan ini.
Adalah nanti saya kira.
KPK nanti akan menghadirkan para saksi yang mereka miliki untuk memastikan apakah seorang terdakwa ini.
Kemudian sehat apa tidak sehat gitu.
Karena ketika diperiksa kan selalu pertanyaan pertama apakah dalam kondisi sehat atau tidak.
Mungkin tidak itu nanti jadi celah, katakanlah.
Langsung dibawa ke pengadilan, pra peradilan tidak ada, kemudian.
Kuasa hukum mengatakan bagaimana mau diperiksa orang dalam kondisi sakit dan lain sebagainya.
Nah, seperti gini kan nanti di.
Kan itu juga.
KPK itu standby kan dokternya untuk apa namanya.
Pas seperti ini misalnya kan, akhirnya kan dokternya KPK itu udah standby juga.
Artinya segera memeriksa.
Kalau katakanlah seperti tadi Mas Reja.
Soal katakanlah BAP itu otaknya sehat apa tidak kan.
Bisa menjawab apa tidak gitu loh.
Kalau misalnya kakinya nggak bisa berjalan.
Saya kira bukan kakinya yang menjawab, tapi otaknya yang masih jalan.
Kemudian ditransfer ke mulut.
Itu saya kira kalau kita coba urai soal relevansi kesehatan amai yang dibutuhkan kepada seorang terdakwa.
Atau seorang saksi gitu loh, Mbak.
Orang yang melakukan malingering begitu kira-kira Bang Reza.
Apakah dia penuh dengan strategi-strategi setelah ini gagal apalagi selanjutnya, setelah ini gagal apalagi selanjutnya?
Karena kalau sampai kemudian ada strategi buying time misalnya.
Dengan tujuan tertentu agar bisa ke pra peradilan.
Mungkin yang bersangkutan sangat percaya diri kalau di pra peradilan dia akan menang dan lepas status tersangkanya.
Pertanyaan Mas Indra ini agak menyepelekan.
Karena menggunakan subjeknya dia.
Apakah dia penuh dengan strategi?
Itu tadi pertanyaannya.
Saya harus ubah.
Apakah mereka penuh dengan strategi?
kita punya alasan untuk menggunakan kata mereka
Studi yang menemukan.
Wanti-wanti nih para ilmuwan psikologi forensik.
Dalam kalimat yang elegan ini fatwa ya.
Berhati-hatilah ketika bertemu dengan orang yang tersangkut kasus hukum dan diduga melakukan malingering.
Karena modus ini tidak hanya direncanakan oleh yang bersangkutan.
Tapi tidak tertutup kemungkinan.
Hasil persiapan yang sangat sistematis.
Yang sangat canggih oleh orang-orang yang ada di sekitarnya.
Siapa itu orang-orang di sekitarnya?
Mungkin dokter pribadinya.
Mungkin psikolog pribadinya.
Atau apa pun itu.
Jadi sekali lagi ini bukan hanya dia yang punya strategi.
Tapi ilmuwan yang merekomendasikan kepada kita.
Pantas bagi kita untuk curiga terhadap orang-orang di sekitarnya.
Nah, karena itulah menurut saya.
Di samping proses hukum terhadap tersangka.
Organisasi profesi sebaiknya mulai sekarang.
Juga pasang radar.
Pasang radar terhadap kinerja.
Terhadap integritas para penasihat hukum tersangka.
Ikatan Dokter Indonesia, pantau baik-baik.
Proses kerja para dokter yang mendampingi tersangka.
Cermati lekat-lekat orang-orang profesional psikologi.
Yang barangkali juga sedang menangani tersangka.
Jadi ada sebuah proses simultan untuk mengurung kemungkinan.
Bahwa yang bersangkutan akan kembali bahkan meningkatkan eskalasi pola.
Bagi saya, kalau tadi Bang Saur mengatakan tidak terlalu penting.
Sakit atau tidak sakit.
Memberikan jawaban atau tidak tidak terlalu penting.
Proses hukum akan memunculkan efek jerah kalau memenuhi dua syarat.
Pertama dia harus ajek.
Dan yang kedua, ini relevan, dia harus cepat.
Jadi proses hukum itu harus cepat agar memunculkan efek jerah.
Kita bayangkan kalau tersangka berulang kali, berulang kali.
Gagal diperiksa oleh penyidik KPK.
KPK karena alasan sakit, apa jadinya?
Sudah satu unsur efek jerah terkorbankan.
Di proses persidangan yang sangat meletihkan itu.
Yang bersangkutan lagi-lagi jatuh tertidur sehingga persidangan harus ditunda.
Tunda lagi, tunda, tunda.
Itu kemungkinan bisa terjadi saat persidangan nanti misalnya begitu ya?
Akan molor panjang dan lain sebagainya.
Tetapi belajar dari kasus Ratko Mladic ya.
Si penjagal dari Bosnia.
Yang beberapa hari lalu divonis bersalah hukuman seumur hidup.
Si Ratko Mladic beberapa saat sebelum hakim mengetok palu.
Tiba-tiba pengacara meminta agar persidangan ditunda.
Karena tekanan darah terdakwa naik secara tiba-tiba.
Tapi karena di ruang persidangan sudah standby dokter.
Sudah standby psikolog dan seterusnya.
Hakim langsung serahkan dan kata profesional, jalan terus.
Dan hakim tidak menunda persidangan.
Nah, itu sebabnya.
Di satu sisi saya ingin katakan.
Sangat penting ada pendampingan terus dari kalangan profesional.
Baik itu psikologi maupun.
Tapi di lain sisi kita juga tidak bisa pungkiri.
Ada kebutuhan masyarakat luas agar proses ini berlangsung secara cepat.
Pendampingan itu apakah bisa dilakukan juga sejak tidak hanya di persidangan?
Tapi misalnya dalam pemeriksaan, apakah misalnya ada.
Ini tadi menarik yang dibilang oleh Mas Reza.
Bahwa para profesional yang mendampingi.
Yang kemudian bisa kita duga dia nggak sendiri.
Dan ini yang terjadi kan.
Kalau tidak salah.
Sudah ada beberapa kelompok masyarakat, termasuk bahkan ada kelompok pengacara.
Kemudian ini nggak lazim sesungguhnya.
Melaporkan dia melakukan obstruction of justice.
Di samping para aktivis anti korupsi.
Kemudian ada ICW macam-macam.
Melaporkan pengacara ini.
Sekalipun ini tragedinya itu jarang terjadi.
Tetapi karena memang sedemikian.
Kelakuan daripada pengacaranya.
Ketika KPK katakanlah punya hak untuk.
Apa namanya?
Orang bepergian ke luar negeri.
Kemudian ini juga dilaporkan kepada kepolisian.
Putusannya sendiri juga.
Kemudian digugat di Petun.
Meme itu kan dalam undang-undang ITE itu kan.
Itu delik aduan.
Misalnya pengacaranya sendiri yang melapor.
Bukan si apa namanya.
dengar sendiri.
Bahwa mereka juga sedang melakukan juga.
Yang juga dilakukan.
Oleh pihak-pihak yang tadi Pak Reza.
Setidaknya dokter saya belum dengar.
Tetapi kalau kuasa hukumnya.
Sudah proses sedang ke sana yang terjadi gitu.
Dilakukan oleh siapa ini?
KPK atau maksudnya dari kalangan masyarakat?
Itu laporannya ada.
Bahasanya itu pengawal KPK.
Ada juga. Artinya ada.
Ada aliansi, ya aliansi.
Masyarakat anti korupsi.
Ada LBH Jakarta, ada PBHI, ada ICW.
Ada macam-macam yang melaporkan.
Yang tadi itu.
Yang Mas Reza analisis.
Orang-orang di sekeliling dari orang.
Sedang bermasalah hukum.
Nah, ini juga apa namanya?
Tragedi saya kira dalam profesi kami.
Karena kami juga disebut profesi kan.
Karena kami terkait kepada kode etik.
Bahwa kami, tindakan kami juga.
Harus mencerminkan sebagai seorang advokat.
Nah, ini juga sedang.
Tapi kalau sering yang kita dengar.
Saya sendiri juga pernah mendengar juga.
Bahwa oh tidak bisa advokat di apa namanya.
Dipidanakan dan sebagainya.
Bagaimana menurut Anda?
Betul, saya kira begini.
Tapi juga di sisi lain.
KPK, seorang advokat sedang menjalankan pekerjaannya.
Itu tidak bisa dia punya imunitas, betul.
Tetapi di sisi lain juga desainer legislator kita.
Mendesain undang-undang KPK ini.
Juga memberi hak kepada KPK juga.
Untuk ini silakan aja diuji.
Saya kira juga kita tidak pada sisi kita yang paling benar.
Tetapi di sisi lain mandat.
Tugas yang diberikan kepada KPK ini kan.
Apa namanya, besar sekali.
Karena mereka adalah apa namanya tidak bisa.
Dan mereka juga harus memastikan.
Bahwa pasal yang diberikan kepada mereka itu.
Bahwa kalau ada para pihak.
Yang menghambat untuk melakukan penegakan hukum.
Kemudian undang-undang KPK juga sudah memberi hak seperti itu.
Silakan saja menurut saya.
Biar di apa namanya diuji gitu loh.
Jadi bisa sebenarnya ya, tidak.
Tidak apa namanya kalangan profesi itu bisa juga mengawal itu.
Seperti yang dimaksud oleh.
Itu yang kita bilang tadi itu kan.
Ternyata ada sekelompok pengacara yang melaporkan gitu loh.
Karena apa? Berarti mungkin martabat mereka juga mungkin.
Dengan opini-opini yang sedang dibangun oleh pengacara Novanto.
Mungkin juga sudah melanggar daripada pakem.
Daripada seorang profesional advokat gitu loh.
Nah, maksud saya begini.
Tadi itu yang mau saya katakan.
Bahwa KPK juga punya hak untuk menerapkan itu pasal.
Orang-orang yang di sekelilingnya ini.
Karena yang tersangkut kita bicarakan adalah Setia Novanto.
Apakah mungkin bisa juga di sekelilingnya itu termasuk mungkin.
Berada di partai atau berada di jabatannya pimpinan.
Karena kalau kita lihat suratnya ini kan adalah permintaan permintaan.
Yang ditujukan pada orang-orang yang mungkin mengabulkan itu sebenarnya, Bang Reza.
Apakah ini mungkin bisa terkait di situ?
Mungkin-mungkin saja, tetapi menurut saya yang paling utama.
Lingkungan sekitar yang paling utama.
Yang paling berperan untuk menciptakan atau memunculkan modus pura pura sakit itu.
Menurut saya orang yang memiliki disiplin ilmu hukum.
Dan juga disiplin ilmu kedokteran atau disiplin ilmu psikologi.
Karena ketiga pihak inilah yang akan menentukan cepat lambatnya.
Maju mundurnya dalam nalar awam saya proses gitu.
Proses sangat sangat tergantung pada mereka.
Dan mereka lah yang punya pengetahuan tentang bagaimana memunculkan gejala-gejala.
Yang sesuai dengan diagnosisnya.
Jadi jangan sampai kemudian didiagnosis A tapi gejalanya malah berbeda tajam seperti itu.
Menurut saya bidang hukum, bidang psikologi, dan bidang kedokteran.
Yang betul-betul menjadi pusat perhatian saat ini.
Yang sempat Anda contohkan tadi kan soal Ratko Mladic.
Ketika dia kuasa hukumnya minta di stop begitu kan ya.
Di situ sudah standby.
Tim medis begitu.
Maksud saya pendampingan pendampingan seperti ini.
Apakah memang seharusnya juga dilakukan tidak hanya saat persidangan?
Tapi juga saat pemeriksaan, apalagi gejala gejala dilakukannya malingering itu.
Pura pura sakit itu juga sering dilakukan oleh yang bersangkutan.
Dalam hal ini adalah Setia Novanto, dugaan itu sering dilakukan.
Perlukah pemeriksaan dalam oleh penyidik KPK itu selain mungkin tim dokter dan lain sebagainya?
Ada berada di situ.
Terutama dalam proses pemeriksaan, proses tanya jawab.
Yang sangat mengandalkan proses berpikir manusia.
Kehadiran profesional medis sangat penting di situ.
Jadi dalam situasi ketika misalnya seorang tersangka mengatakan.
Tiba-tiba mengantuk, tiba-tiba mengantuk, tiba-tiba ingin buang air kecil.
Profesional medis yang mudah-mudahan akan bisa menakar apakah ini sungguh-sungguh.
Keharusan tubuhnya untuk beristirahat.
Atau masih memungkinkan untuk katakanlah digojlok lebih lanjut dalam sebuah proses interogasi.
Bahkan menurut saya.
Akan sangat baik dipertimbangkan oleh KPK untuk.
Melibatkan teman-teman medis untuk menemukan baseline perilaku.
Baseline ritme biologis seorang tersangka.
Karena itu yang akan menjadi patokan.
Contoh sederhana ya, saya tidak akan terlalu spesifik.
Kenapa tidak spesifik? Karena
Karena khawatir menjadi dipelajari.
Dipelajari. Jadi modus ya?
Iya, malah kontraproduktif diskusi kita ini.
Misalnya ditemukan pada dalam 24 jam.
Seorang tersangka diketahui harus buang air kecil misalnya setiap 3 jam sekali.
Berarti dalam satu hari.
Jam kita temukan angka 8 kali seorang tersangka harus pergi ke kamar kecil.
Dengan rentang waktu 3 jam per 3 jam.
Kita bandingkan dengan perilaku yang bersangkutan ketika proses hukum sedang dilangsungkan.
Tiba-tiba saja ketika diinterogasi.
Yang bersangkutan setiap 10 menit mengaku harus ke kamar kecil.
Kan kontras antara baseline ketika berada di

Dengan perilaku yang muncul pada saat pemeriksaan berlangsung.
Tatap muka dengan seorang penyidik.
Kemudian kalangan profesional medis yang akan bisa mengatakan.
Tidak, ini terlalu ekstrim.
Berbeda jauh dengan baseline-nya.
Jadi kalau misalnya saya izin ke toilet begitu?
Nggak bisa, ini nggak sesuai dengan kebiasaan Anda.
Baseline Anda tidak seperti itu.
Biologis Anda tidak seperti itu.
Jadi bisa ketahuan dan itu bisa menjadi.
Apa namanya, memagari orang itu.
Judulnya kan pura-pura sakit.
Nah, untuk menakar apakah ini sakit betulan.
Tak lain tak bukan.
Adalah kalangan medis yang bisa.
nanti kita akan lanjutkan setelah jeda
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita sudah membahas dari sisi aspek hukum.
Pidananya dan strategi penyidikannya.
Lalu kemudian dari sisi.
Psikologisnya ketika memang yang dihadapi oleh KPK saat ini.
Tersangka Setia Novanto banyak hal yang dilakukan seperti.
Tidur saat diperiksa dan lain sebagainya.
Kita sudah ulas. Tapi sebagai penutup kira-kira Bang Son.
dari pandangan anda sendiri
Apa yang harus segera dilakukan?
Pertama kita ingatkan kepada publik, hati-hati.
Artinya ada konsekuensi logisnya kalau mereka.
Apa namanya, mau melindungi atau terlibat untuk.
Mendesain soal katakanlah posisinya si tersangka Novanto ini.
Itu loh, misalnya ada kan namanya Idrus Marham dan lain-lain.
Itu juga harus dicermati fakta hukum bahwa namanya disebut.
Nah, apakah mereka ini Di dalam surat.
Tapi ini dalam surat terkait Golkar ya?
Itu kan karena.
Itu bisa aja.
Seperti kalau analisisnya tadi kan, kalau kita bilang bahwa.
Bukan tidak mungkin mereka ini adalah untuk melindungi.
Tapi ada ancaman hukumannya, itu obstruction of justice.
Itu di Undang-Undang KPK ancamannya 12 tahun dan minimal 3 tahun.
Itu yang pertama.
Katakanlah misalnya tidak terlibat dalam kasus hukum yang sedang ditangani.
Terkait Setia Novanto pun bisa kena karena menghalangi misalnya.
Ya, contoh seperti ini kan apa namanya dibilang pura-pura sakit.
Dan orang yang mengatakan pura-pura sakit padahal tahu dia tidak sakit.
Terus mau atas permintaannya.
Artinya adalah nggak konsisten.
Dia bilang dia sakit, padahal dia sendiri sebenarnya pesannya itu normal.
Pesan substansi suratnya gitu loh.
Nah, ini bahaya kita ingatkan.
Yang Anda lawan, yang saya bilang tadi itu 250 juta rakyat Indonesia.
Karena ini isu yang sangat sensitif soal identitas KTP kita.
Itu yang pertama.
Kedua itu yang saya bilang.
Kita mendorong betul, apa namanya, bukan berarti supaya KPK itu tergesa-gesa.
Saya kira kan sudah hampir 3 tahun lebih ini kemudian mereka sidik.
Mulai dari penyelidikan penyidikan.
Segera saja apa namanya ini berkasnya diserahkan ke pengadilan.
Biar kemudian domain pengadilan yang menguji.
Apakah betul seorang tersangka Novanto ini melakukan tindakan korupsi apa tidak.
Gitu loh, itu menurut saya.
Oke, dari Anda Bang Rizal sebagai penutup, kan kalau sempat muncul ada salah artian.
Bahwa malingering itu gangguan mental itu bukan ya?
Kalau bukan berarti kan ini sebuah pura-pura sakit artinya sebuah drama, bisa diterjemahkan seperti itu.
Sepertinya kok publik berpikir drama drama seperti ini akan terus berlanjut.
Ini dalam kasus KTP elektronik seperti ini gitu.
Paling tidak untuk tersangka Setia Novanto.
Apa yang harus dikawal oleh KPK kira-kira ketika masukan masukan seperti Anda ini?
Soal malingering, waspada tentang hal-hal yang seperti ini, pura-pura sakit dan lain sebagainya.
Ya, terus terang saya agak khawatir bahwa ini akan menjadi sebuah preseden.
Bahwa kelak dalam kasus kasus hukum lainnya, apalagi yang tersangkanya adalah katakanlah public figure gitu ya.
Kemudian akan meniru strategi yang sama, berpura pura sakit dan seterusnya.
Mudah-mudahan tidak terjadi sedemikian rupa.
Pertama, saya ingin memberikan harapan untuk tersangka sendiri.
Bagi saya ketimbang berpura-pura sakit memang lebih baik sakit betulan.
Karena kalau beliau sakit betulan kita punya alasan untuk mendoakan yang bersangkutan agar cepat sembuh.
Tapi kalau pura-pura sakit, apa yang cepat sembuh kan gitu satu.
Yang kedua, menurut saya dari pihak KPK sendiri melanjutkan apa yang dikatakan Bang Saur, tercantum tiga nama.
Tiga nama itu tercantum dari sebuah produk pemikiran yang kacau karena yang bersangkutan.
Pernah mengalami benturan di kepala.
Ataukah tiga nama itu adalah hasil proses berpikir yang sangat canggih karena yang bersangkutan ternyata sudah mensortir dari ratusan nama keluar tiga nama.
Nah, ini kan sekali lagi merupakan sebuah bukti nyata.
Ada sebuah indikasi, kita ingin katakan ini sebuah produk pemikiran yang jernih atau produk pemikiran yang kacau.
Kalau ini produk pemikiran jernih, masuk akal sudah.
Dari sisi psikologis ada sebuah relevansi dengan apa yang dikatakan oleh Bang Sor tadi.
Ada barangkali unsur unsur tertentu yang harus didalami, yang harus ditelisik lebih jauh tentang kenapa tiga nama tersebut.
Oke, baik, kita akan lihat prosesnya akan terus berlanjut seperti apa.
Kita harapkan juga pada KPK segera mentaskan kasus korupsi KTP elektronik.
Terutama dengan salah satu tersangka yang sedang diusut oleh KPK sekarang, Setia Novanto.
Terima kasih Bang Saur Siagian, terima kasih juga Bang Reza Indragiri atas waktunya malam hari ini. Selamat malam.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda berikut ini.